Bagaimana Pak meninjau lokasi bencana?
Tadi cukup parah sepertinya, Pak.
Baik dimulai dari evakuasi korban, kemudian juga penanganan pengungsi.
Tadi saya tanya pengungsi yang ada di sini.
Kemudian juga pembangunan jalan dan juga jembatan-jembatan darurat.
Semuanya sudah dilakukan dan masih ada satu dua yang masih dalam proses.
Ini yang kita kejar agar semuanya secepatnya kembali.
Kemudian juga untuk rumah-rumah yang rusak, ada 625 rumah.
Baik yang berat, yang sedang maupun yang ringan.
Yang berat ada 159 rumah, sudah terdata semuanya.
Ini nanti kalau ada yang memang harus direlokasi, direlokasi.
Tadi Pak Bupati, Pak Gubernur sudah menyiapkan.
Lahannya, sehingga segera nanti ada penetapan lokasi.
Kalau sudah, pemerintah pusat, Kementerian PU akan saya perintah untuk segera dimulai.
Karena barangnya yang untuk membangun itu sudah siap.
Untuk relokasi sendiri ada berapa, Pak?
Berapa warga yang atau berapa KK yang akan direlokasi rencananya?
Dari 159 itu ada seratusan loh.
Tadi yang rusak berat, yang rumahnya rusak berat.
Yang memang di jalur yang berbahaya tidak mungkin dia kita biarkan.
Mereka penduduk kita biarkan untuk membangun di tempat itu lagi.
Sangat berbahaya, sehingga harus direlokasi.
Dari 159 ada seratusan yang sudah setuju untuk relokasi, sisanya masih dalam proses.
Pak, ada arahan khusus Pak terkait penanganan bencana? Tadi kan sempat rapat juga Pak di dalam itu terkait penanganan khusus.
Ya, poin-poin tadi mengenai evakuasi.
Yang belum ketemu, korban yang belum ketemu agar diupayakan.
Kemudian juga masalah logistik harian untuk para pengungsi saya lihat juga masih baik.
Dan logistiknya juga masih 3 minggu ke depan juga masih cukup.
Terdampak, Pak. Ada pesan, Pak, untuk warga yang terdampak, Pak.
Segera akan diberikan santunan, kemudian yang rumahnya rusak untuk menenangkan.
Beliau-beliau masyarakat akan segera bantuannya diberikan dan juga dimulai pembangunannya.
Tetapi sekali lagi dengan catatan lahan untuk relokasi sudah ditetapkan dari Pak Bupati.
Pak, soal Presiden Iran, Pak, yang baru saja kecelakaan.
Urusan lahar dingin, betul.
Ini memang setelah dihitung oleh Kementerian PU dibutuhkan sabodam 56.
Yang ada sekarang baru dua.
Sehingga diperlukan tambahan lagi yang banyak.
Dan saya perintahkan tahun ini harus dimulai.
Terutama di tempat-tempat yang sangat.
Penting ada 6 segera harus dimulai.
Tadi saya sudah perintahkan Pak Dirjen, nanti akan saya perintah ke Menteri PU.
Pak, isu lain Presiden Iran, Pak, yang baru saja meninggal karena kecelakaan.
Mungkin atas peristiwa tersebut akan mempengaruhi kondisi geopolitik atau seperti apa ke depannya?
Apakah mempengaruhi geopolitik, Pak, dan ekonomi Indonesia atau dunia?
Terkait meninggalnya Presiden Iran.
Pemerintah dan masyarakat Indonesia.
Menyatakan duka yang mendalam atas wafat meninggalnya Presiden Raisi.
Di kecelakaan helikopter yang ditumpangi oleh beliau.
Dan kita harapkan tidak berdampak kepada ekonomi global.
Karena kalau sudah harga minyak naik, terdampak dari peristiwa itu.
Itu akan berdampak ke mana-mana, ke kenaikan harga barang dan lain-lainnya.
Kita harapkan tidak ada dampak seperti itu.
Pak, soal politik Pak, kemarin Bapak nggak diundang ke Rakernas PDIP, bagaimana Pak?
Ditanyakan yang mengundang, jangan saya.
Pak, tapi kemarin sempat akrab bertemu dengan Bu Puan di.
TWF, Pak, apa ada momen rekonsiliasi?
Sudah lama sekali saya akrab dan baik dengan Mbak Puan.
Akrab Pak, kemarin Pak, senyum sumringah gitu Pak, ketawa-ketawa gitu. Ya.
Apa rencana dengan bertemu dengan Bu Megawa juga, Pak?
Makasih ya. Ada rencana ketemu dengan Bu Mega?
Kan ya masalah air, namanya di World Water Forum.
Ada pembahasan bertemu dengan Bu Mega nggak, Pak?
Soal Mas Bobby masuk Gerindra bagaimana tanggapannya, Pak?
Mas Bobi masuk Gerindra, apa ada?
Tanyakan ke Bobi Nasution langsung, karena sudah menjadi orang tua, sudah dewasa.
Tanggung jawabnya, kemandiriannya ada di dia.
Ada konsultasi ke Bapak sebelumnya? Ya.
Jadi tanyakan langsung ke yang bersangkutan.
Orang tua hanya mendoakan.